Sementara di sisi lain, Ahmad Dhani, musisi yang juga calon wakil Bupati Bekasi, mengadukan ke pimpinan DPR setelah dilaporkan Kapolda Metro Jaya.
Dhani menyatakan dirinya dikriminalisasi atas dugaan penghinaan presiden saat berorasi pada demo 4 November.
Dhani bertemu dengan Wakil Ketua DPR Fadli Zon setelah dipanggil sebagai saksi atas dugaan penghinaan simbol negara.
Ia mencurigai proses hukum yang dilakukan Polda Metro Jaya.
Pengaduan ini terutama perihal surat pemanggilan saksi yang memiliki nomor sprindik padahal semestinya tidak disertai nomor.
Sementara Wakil Ketua DPR Fadli Zon menyayangkan upaya kriminalisasi atas Ahmad Dhani.
Menurutnya, Polri harus bersikap adil dalam mengusut kasus ini.